Mulai sekarang ibu udah nggak jualan jamu lagi, Nak. Kenapa sih, Bu? Ibu udah bosen jualan jamu? Bukan. Tapi.
Kenapa? Ya udah, kalau ibu bosan jualan jamu, ya udah biar Isya aja yang jualan. Jangan, jangan. Nanti

Masak nasi gorengnya lo, masa masih ada nasi-nasi yang kayak aslinya nih nggak coklat semua warnanya.
Masih ada putih-putih kayak begini, lu harusnya siapin gua fried chicken kayak lontong sayur kayak bubur ayam.
Masa kayak beginian lo ah. Kan kemarin-kemarin Mas cuma ngasihnya segitu ya cukupnya buat itu, Mas. Ya kan tapi tadi pagi udah gue kasih segepok duit sama lo. Ya tapi kan aku belum sempat pergi belanja. Ah, lu jawab mulu kalau gua ngomong, ngeyel aja ngelawan.

Nggak mau tahu gua. Gua mau cabut, mau ngambil obat sekarang nih. Ngapain tuh mulutnya nganga-nganga begitu? Mau ngomong apaan tuh? Sekarang kita bawa lagi barangnya, Mas.
Kalau lu jualannya cepet, lu bakal cepet kaya raya, men. Lu bisa beli apa pun, semuanya akan terwujud. Yang penting jual yang banyak.
Semakin banyak yang make, semakin besar penghasilan. Ya, Bos. Saya akan berusaha.

Sebenarnya kerjaan laki lu tuh apa sih? Kok duitnya banyak banget sih? Saya kan udah bilang, Bu, saya juga nggak tahu. Eh, lo tuh kudu tahu kalau tetangga.
Di sini udah mulai curiga sama kerjaan laki lu. Oh, gitu ya. Kucing garong. Tan, lu kan udah gue bilangin jangan terima tamu, apalagi tamu cuma pengen tahu.
Urusan orang lain doang. Jangan gitu dong, Mas. Nggak sopan, ini kan tamu. Lu ngemeng mulu lo, nggak usah lo ngemeng juga udah tahu dia tamu.
Sampai kapan aku jadi istri yang teraniaya? Aku sudah lelah seperti ini, ya Allah. Kalau masuk ngomong-ngomong dong, jangan main nyolong-nyolong aja. Kalau gue mati karena keserangan jantung gimana lo? Mau ngapain sih? Sholat. Sholat, sholat ngapain sih? Sholat, sholat di musola. Jangan di kamar sini. Ah, udah sana, sana, sana, sana, sana. Nggak ngeliat apa gue lagi repot kayak begini. Masya Allah, Mas. Masya Allah, Masya Allah. Nggak
Usah bawa-bawa nama Allah deh. Nih, lo lihat nih uang banyak nih. Bentar lagi kita jadi orang kaya.
Ah, sana, sana, sana, sana, sana. Kelamaan, sana, sana, sana, salam, salam, salam, salam, salam, susah, sah, sah, ah. Wah, jadi berantakan nih. Assalamualaikum. Loh, Bu. Ibu kok nggak jualan jamu? Ibu kenapa? Ibu lagi sakit ya? Enggak. Mulai sekarang ibu udah enggak jualan jamu lagi, Nak. Kenapa sih, Bu? Ibu udah bosen jualan jamu? Bukan. Tapi Tapi kenapa? Ya udah, kalau

Jadi Bapak udah nggak ngizinin Ibu untuk jualan jamu lagi. Katanya sih gitu. Bu, sebenarnya kerjaan Bapak itu apa
Sih, Bu? Kok ibu nggak pernah mau bilang sama Aisyah? Bapak sekarang jadi bandar obat. Bandar obat? Obat apa? Obat terlarang atau obat apaan? Bu. Udahlah, sekarang masuk dulu yuk. Kamu kan capek. Ayo, makan siang dulu. Mas. Mau ke mana? Loh, enggak. Mas itu loh mau ke mana? Tumben nanya-nanya.
Gua mau pergi ke mana lu? Emangnya nggak boleh kalau aku tanya?
Telat. Perhatiannya udah telat. Gue jadi nyari perhatian ke orang lain.
Kenapa suamiku jadi manusia yang sombong ya Allah?
Setan mana yang telah merasuki pikirannya?